Juga ya. Iya, kenapa ya? Ada apa ya? Iya, pacar saya juga, Bu.

Pantes dia pakai.
Kamu sudah melanggar janji. Kamu sudah membocorkan rahasia aku kepada semua orang desa.
Aku hanya meneriakannya ke dalam lubang yang saya gali di ladang ini.
Midas, ada apa ini? Kamu udah kelewatan, Midas.
Baiklah, selama ini saya sudah menyembunyikan telinga kedai saya.
Tapi tidak ada gunanya lagi saya menyembunyikan telinga ini.
Bapak, Ibu, maafin Midas. Selama ini Midas sudah bikin bapak sama ibu susah.
Midas janji mulai sekarang Midas akan jadi anak baik dan selalu menurut.
Nasihat dan perintah Bapak dan Ibu.
Bidak, kembalikan suami saya. Iya, kembalikan pacar saya. Kembalikan abang saya.
Awas ya kalau nggak dikembalikan.
Iya, juragan kecil.
Sekarang ibu senang, Nak.
Pulang ya, sayang.
Bentar apa, Bu?
Ya udah Bu, kita duluan.